Gue mau telepon dulu tuh si tante ondel-ondel itu buat tahu dia lagi ada di mana.
Tante, ini Angel. Tante lagi di mana ya? Ada di rumah nggak, Tante?
Ada di warung kok. Gue titipin sama Meti.
Oh, mau meeting, menten yuk.
Udah. Mendingan sekarang kita ambilin aja deh jaketnya. Oke, girls?
Gitu, Boy.
Udah pada balik nih.
Assalamualaikum, Be.
Jadi peresmian klubnya.
Jadi be, alhamdulillah.
ya udah bisa mulai deh kalau begitu
Oke. Berat. Wah, kayaknya nggak ada ukuran dado nih. Udah deh.
Teman-teman semua kita ngumpul yuk.
Kita mau mulai acaranya.
Ivan sama Bocin ke mana?
Itu dia ya, gue juga gak tahu. Tadi gue udah kabarin mereka.
Gue SMS tapi gak dibalas juga.
Makasih semua udah pada ngumpul hari ini.
Seperti yang kita udah sepakatin hari ini.
Kita sekarang mau pelantikan anggota AJ Motor Club.
Acara kita mulai dengan pembacaan ikrar.
Oke, sekarang langsung kita mulai aja ya.
Silahkan bagiin jaketnya. Ya.
Pantasnya lu duluan dong yang kebagian jaket, lu kan ketua.
Babe bener tuh.
Mendingan Babe aja yang kasih jaket pertama ke lu, Kal.
sampai jumpa lagi
Yeay.
Cakep.
Cakep.
Kal, surrender dulu, Kal.
Oke, sekarang kita lanjut ke pembacaan ikrar ya.
Oke, teman-teman. Ini adalah janji kita sebagai anggota klub.
Sekarang kita akan bacain bareng-bareng.
Ikrar Klub Anak Jalanan.
Sebagai janji kita sebagai anggota klub.
Kami, seluruh anggota AJ Club bertakwa kepada Tuhan Yang Maha Esa.
Kami seluruh anggota AJ Club akan saling menyayangi dan menolong sesama anggota.
Kami seluruh anggota AJ Club akan saling menyayangi dan menolong sesama anggota.
Kami, seluruh anggota AJ Club tidak boleh berkelahi sesama anggota.
Kami seluruh anggota AJ Club tidak boleh berkelahi sesama anggota.
Bila mana.
Bila mana terjadi perkelahian.
Siapa yang menyerang terlebih dahulu, itu yang bersalah.
Kami seluruh anggota AJ Club berjanji.
Bahwa segala permasalahan apa pun.
Harus diselesaikan secara musyawarah. Harus.
Kami, seluruh anggota AJ Club, peduli pada sekitar.
Tidak mengganggu ketertiban umum.
Dan akan tertib berlalu lintas.
Kita akan lanjut.
Diwakilin sama Babe sebagai pembina kita.
Terus terang terima kasih banyak nih.
Diikut sertakan di klub ini sebagai pembina.
Babe jadi berasa muda.

Langkah kita diridoi.
Oleh Allah Subhanahu wa taala.
Kita sama-sama berdoa.
Menurut kepercayaan dan agamanya masing-masing.
Buat yang beragama Islam.
Kita bacakan suratul Fatihah.
Buat yang nggak beragama Islam.
Silahkan berdoa menurut agamanya masing-masing.
Ringankanlah langkah kami menuju kebaikan dunia dan akhirat.
Bila nanti dalam perjalanan kami ada yang salah langkah.
Tuntunlah kami ya Allah ke jalanmu.
Sayangilah kami ya Allah.
Rabbana atina fid dunya hasanah.
Wa fil akhirati hasanah.
Aduh, itu teh nanas muda, nyomud.
Gak baik ntar kenapa napa.
Gak butuh komentar dari lo, lo diem aja dari tadi ya.
Ya agak asem sih, tapi daripada lihat muka lo.
Asam kecut.
Surti boleh nggak icip dikit?
Ah, Surti kan jatuh.
Gue mau telepon dulu tuh si tante ondel-ondel itu buat tahu dia lagi ada di.
Tante, ini Angel.
Tante lagi di mana ya?
Ada di rumah nggak, Tante?
Soalnya aku pengen ngomongin soal kedekatannya Reva sama Boy nih, Tante.
Karena saya kurang enak badan.
Ih, kok malah dimatiin?
Itu nyebelin banget jadi orang.
Orang kaya emang gitu.
Kayaknya susah banget ya perjuangan lo buat dapetin si Boy.
Sesuatu yang berharga itu emang susah diperjuangin.